Lagu lama, rasa baru. Mungkin kalimat yang tepat untuk album Waitukustik ini. Dengan konsep.
Aransemen ulang, mendengarkan album ini memberikan sensasi nostalgia bagi para pendengarnya. Isyana.
Menyanyikan lagu Kuterimakan yang dulu dibawakan oleh Audi. Dalam lagu ini, Isyana turut andil dalam
Aransemen dan musik pianonya. Terimakan itu kan lagunya Audy, aku tuh suka suka banget lagu-lagunya.
Audy. Dan akhirnya pas aku denger, yaudah deh mau deh, karena itu juga lagu yang menurut aku kepikiran aransemennya.
Agak beda dikit deh gitu, boleh boleh nggak aku yang aransemen pianonya? Boleh gitu ya udah ya akhirnya.
Aku aransemen, terus alhamdulillah kan harus didengerin ke penyanyi aslinya dulu tuh. Jadi.
Pas didengerin ke Audy juga, Kak Audy senang, jadi wah tambah semangat lagi, terus akhirnya masuk.
Berbeda dengan Isyana yang mengaransemen ulang lagu sendiri, grup GAC yang membawakan lagu Dahulu.
Dari The Groove mendapatkan bantuan langsung dari Rejov, personel The Groove. Pada suka so far.
Ya, terus orang-orang label juga pada enak lagunya enak ya udah kita juga Kita juga suka lagunya. Seneng.
Juga pada dasarnya jadi ya. Itu juga membawakannya seru banget sih sebenarnya. Maksudnya pas kita proses rekaman segala macamnya.
Senang sih bisa nyanyi, diberi kepercayaan untuk menyanyikan ulang lagu itu, lagu sebesar itu.
Selain Isyana dan GAC, penyanyi baru Rendy Pandugo yang membawakan lagu Sebuah Kisah.
Klasik, dan boyband The Overtunes juga masuk dalam album kompilasi ini. Sampai jumpa kawanku. Semoga kita Inka Christie.